Pengacara Elza Syarif memenuhi panggilan KPK untuk menjadi saksi kasus dugaan mega korupsi KTP elektronik.
Kesaksiannya diperlukan untuk memenuhi berkas tersangka Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Elsa tiba di gedung KPK sekitar pukul 10 pagi.
Nama Elsa Sharif sempat disebut dalam persidangan kasus KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan Sugiharto 30 Maret lalu.
Kala itu jaksa mempertanyakan soal pertemuan antara saksi Miriam S. Haryani dengan pengacara Elza Syarif beberapa waktu sebelum persidangan korupsi KTP elektronik dimulai.
Mirsam saat itu menjelaskan pertemuannya dengan Elsa untuk memberikan pinjaman uang.
Namun Miriam juga mengakui bahwa dalam pertemuan itu ada pembahasan kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Yang menyeret nama Miriam sebagai salah satu pihak yang menerima aliran dana sebesar 23.000.
Dolar Amerika Serikat.